Sudah mendapatkan tugas baru, kalau boleh di-share sedikit saja Pak, harapan dari Pak Presiden terhadap Bapak, Menteri yang baru begitu di kabinet ini apa sih Pak?
Ya, untuk segera bekerja keras, untuk segera menyiapkan 5 destinasi super prioritas.
Agar dalam satu tahun ke depan ini bisa siap dari segi bukan hanya fisik infrastruktur.
Tapi juga dari segi 360 derajatnya, mulai dari kesiapan SDM-nya, kesiapan seni budaya, kesiapan kostum, kesiapan calendar of events-nya.
Dan bagaimana sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini bisa menjadi lokomotif yang bukan hanya membuat sektor ini bertahan.
Tapi juga mampu untuk membuka lapangan kerja sebesar-besarnya.
Seluas-luasnya, dan kita tentunya ini saat yang sangat berat ya buat sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Mudah-mudahan kita bisa beradaptasi dengan situasi terkini COVID-19 dan berkolaborasi melibatkan semua pihak.
Pak, terakhir besok pelantikan, ada kesiapan khusus Pak? Singkat aja mungkin ada Pak.
Tadi ibu saya pesen banget bahwa ini hari pertama saya keluar rumah, jadi jangan terlalu capek.
Tidur cepat dan makan enak nih, belum makan. Makan yang bernutrisi dan kita harapkan juga bisa fit tomorrow.
Mungkin doain, mohon doanya dari Sisi dan semua teman-teman pemirsa CNN.
Supaya kita diberikan kemudahan, kelancaran, dan keberkahan.
Amin. Terima kasih, Pak Menteri.
Sisya Spasia, Jakarta.